Pasca ditetapkan status orange atau siaga, Airnav Cabang Surabaya intensifkan pengawasan terhadap pergerakan abu vulkanis Gunung Bromo.
Di antaranya dengan menyiapkan pengalihan rute penerbangan hingga mempersiapkan rute alternatif untuk menghindari abu vulkanis.
Meski saat ini masih ditetapkan aman, tinggi abu vulkanis sekitar 600 meter dari puncak dan belum mengganggu aktivitas penerbangan, khususnya di wilayah Jawa Timur hingga Bali.
Menurut General Manager Airnav Cabang Surabaya, kondisi berbahaya bila angin bertiup kencang dan abu vulkanis mencapai 10.000 hingga 13.000 kaki.
Hal ini mengancam bandara-bandara yang ada di Jawa Timur seperti Bandara Internasional Juanda, Bandara Abdul Rahman Saleh Malang, Blimbing Sari, Banyuwangi hingga Bandara Ngurah Rai Bali.
Hingga Selasa siang, selain Gunung Bromo, Gunung Agung di Bali juga dinyatakan dalam kondisi siaga.
Sekarang ada di level 3 atau orange siaga tadi.
Memang ada peningkatan di erupsinya, namun belum membahayakan penduduk sekitar.
Dan untuk saat ini dengan aktivitas Bromo belum atau tidak membahayakan penerbangan.
Jadi Bromo akan berpengaruh dalam penerbangan manakala ketinggian erupsinya dan tentunya arah angin.
Sejauh ketinggian erupsinya, katakan dia sampai
10.000, 13.000, arah anginnya di arah menuju Malang, rute antara Surabaya-Malang tentunya akan berpengaruh.